PPKM darurat mulai diberlakukan hari ini untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Aparat kepolisian melakukan penyekatan di sejumlah wilayah untuk membatasi mobilitas masyarakat.
Bagaimana kemudian evaluasi penerapan PPKM darurat hari pertama ini?
Untuk membahasnya, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Polisi Yusri Yunus. Selamat sore, Pak Yusri.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Yusri, ini hari pertama penerapan PPKM darurat berdasarkan pantauan di lapangan dari aparat kepolisian.
Terutama dari Polda Metro Jaya, seperti apa Pak evaluasinya hari pertama ini penerapan PPKM darurat?
Makasih, Mbak. Jadi memang ada 63 titik yang kami siapkan.
Tapi ada 28 titik itu di perbatasan, tol dan juga di tengah kota.
Yang 35 itu kan sudah berlangsung selama 2 minggu ya.
Kita laksanakan pembatasan dan juga di tengah-tengah kota yang memang sering terjadi kerumunan.
Nah, yang terbaru sesuai dengan PPKM darurat ini ada 28 titik yang kita taruh di penyangga-penyangga di tol.
Yang upayanya kita mengharapkan masyarakat ini mau tahu dan mau disiplin bahwa memang COVID-19 ini di Jakarta sudah tinggi sekali.
Sudah sangat genting sehingga memang harus dibuat PPKM darurat oleh kebijakan pemerintah.
Tetapi hasil pengamatan kami.
Memang masih banyak kita temukan di titik-titik.
Ya, sempat beredar di media sosial juga.
Di titik-titik penyekatan yang saya katakan 28 itu masih banyak masyarakat yang coba-coba untuk masuk.
Kan sudah disampaikan, kami sudah sosialisasikan bagaimana upaya dalam hal ini Kota Jakarta.
Gugus tugas, gubernur, pangdam, dan juga Kapolda Metro Jaya untuk bisa mendisiplinkan masyarakat.
Sekarang inilah yang kami mengharapkan.
Terima kasih banyak kami dipanggil, kami cuma mau menyampaikan kepada masyarakat bahwa kami bukan untuk mau menyiksa, tidak.
Pemerintah bukan.
Tapi kami mau masyarakat ini disiplin gitu loh.
Sudah kita sampaikan, tolong sebaiknya di rumah saja.
Ada tiga esensi, ada tiga sektor di sini.
Sektor esensial dan sektor kritikal itu yang diperbolehkan.
Itu pun masih dengan protokol kesehatan yang ketat.
Kemudian non esensial sudah tidak boleh sama sekali.
Saya katakan, itu Mbak.
Pak Yusri, tadi Anda juga mengakui bahwa ternyata pada hari pertama ini di lapangan banyak sekali ditemukan masyarakat yang masih mencoba untuk menerobos begitu.
Titik-titik penyekatan yang dilakukan oleh aparat kepolisian.
Dan kami juga melihat banyak sekali masyarakat yang menggunakan kendaraan baik roda 2 ataupun roda 4 yang terpaksa diputar balik oleh teman-teman dari aparat kepolisian.
Apa sebetulnya Pak masalahnya? Apakah karena memang sosialisasinya ini kurang masif ke masyarakat sehingga mereka belum memahami?
Aturan aturan yang harus dipatuhi dalam PPKM darurat ini, Pak Yusri?
Ini hari pertama, Mbak.
Sosialisasi sudah kita lakukan terus.
Secara masif, baik melalui media sosial, di media, bahkan kemarin juga pemberangkatan pertama untuk titik semua petugas tiga pilar tersebut ke titik tersebut.
Itu pun langsung dipimpin oleh Gubernur, Kapolda, dan juga Pangdam Jaya.
Bersama dengan Kepala Kejaksaan Tinggi.
Sudah kami sampaikan.
Media sudah menyampaikan.
Tapi kami terus.
Tapi memang hari pertama ini masih saja.
Hari ini hari Sabtu, hari Minggu.
Bukan hari kerja loh.
Tapi masih saja masyarakat.
Jadi sekarang kita kembali lagi.
Ya, kita kembali lagi ke kedisiplinan masyarakat.
Kami mengharapkan masyarakat mau mengerti.
Covid ini bukan main-main.
Tolonglah tinggal di rumah saja sudah.
Kami yang agak rawan nanti di hari Senin nanti.
Ya, hari Senin kan ada esensial dan non esensial itu boleh.
Esensial dan kritikal.
Yang non esensial sama sekali tidak boleh.
Sekali lagi kami ingatkan.
Non esensial yang sudah tertera di dalam instruksi Mendagri itu.
Tidak boleh sama sekali.
Jadi tidak usah.
Pak Yusri, tadi Anda mengatakan berulang kali soal kedisiplinan masyarakat.
Artinya memang kedisiplinan masyarakat kita masih rendah begitu ya.
Untuk bisa mematuhi PPKM darurat.
Selain soal kedisiplinan masyarakat.
Yang masih rendah kendalanya di lapangan apa, Pak?
Untuk bisa melakukan penegakan hukum soal aturan PPKM darurat ini, Pak Yusri?
Yang akan kami lakukan walaupun humanis persuasif kita kedepankan.
Tetapi kita akan tegas nantinya di sini.
Petugas akan melakukan tindakan yang tegas.
Kami ada Satgas Operasi Justisi.
Kami ada Satgas Penegakan Hukum.
Kami akan lakukan tindakan yang tegas kepada penutup masyarakat.
Karena ini bukan apa.
Bukan untuk menyusahkan masyarakat.
Kami akan menyelamatkan.
Bahkan untuk menyelamatkan masyarakat.
Dan masyarakat harus sadar bahwa memang ini COVID bukan main-main.
Sekarang ini sudah waktunya memang dikasih waktu.
Tanggal 3 cuma sampai tanggal 20.
Maulah sabar untuk stay home.
Cukup di rumah saja.
Mari kita kerja di rumah saja.
Upaya untuk memutus mata rantai COVID-19 ini adalah dengan cara kita sudah jangan terjadi kerumunan 5M.
Taat terhadap protokol kesehatan, begitu Mbak.
Pak Yusri, Anda mengatakan bahwa aparat kepolisian akan bertindak tegas.
Tapi hari ini masih berupa peringatan.
Begitu tindakan tegasnya seperti apa, Pak?
Untuk 13 hari ke depan supaya masyarakat kemudian tahu bahwa aparat tidak segan-segan untuk menindak mereka yang tidak mematuhi aturan PPKM darurat, Pak Yusri.
Regulasinya ada, Mbak.
Ada peraturan gubernur.
Ada peraturan daerah.
Dari mulai kita teguran tertulis.
Kemudian tindakan sosial bahkan dengan denda.
Kemudian juga ada Undang-Undang Nomor 4 tahun 86 tentang wabah penyakit.
Kemudian juga ada KUHP di 212.
Kami akan berlakukan itu kalau memang ada yang coba-coba kita sudah sampaikan secara baik-baik, secara persuasif dan humanis.
Tidak diindahkan, kami akan tidak tegas.
Ini bukan untuk menyusahkan, tapi untuk menyampaikan.
Kita membuat masyarakat supaya bisa sadar bahwa memang pemerintah dalam hal ini, petugas di lapangan, kami juga sama-sama, kami capek.
Kami juga sama di lapangan.
Tapi kami mau masyarakat mau sadar bahwa kami bukan untuk menyusahkan, tetapi kami untuk menyelamatkan masyarakat daripada wabah penyakit ini, Mbak.
Oke, terakhir Pak Yusri, tadi di lapangan tim kami juga melihat masih banyak restoran dan warung makan yang tidak mengikuti aturan larangan makan di tempat atau dine in.
Padahal semestinya pengelola tempat makan ini menerapkan delivery atau take away.
Tindakan dari aparat untuk menertibkan para pengelola yang membandel ini seperti apa, Pak?
Satgas, oh ya, operasi kami lakukan di sini.
Lusa di sini lanjutan ini kita laksanakan.
Ada 7 di sini Satgas.
Termasuk Satgas.
penegakan hukum, kemudian ada Satgas Justisi juga.
Kami akan lakukan tindakan yang tegas.
Untuk justisi sudah berjalan terus kami.
Kami kedepankan di sini adalah teman-teman dari Satpol PP, tapi kami mendampingi. Mendampingi.
Bahkan kemarin hasil rapat koordinasi kami akan membuat langsung sidang di tempat.
Ada 5 nanti di 5 wilayah itu sidang tempat.
Kami menemukan langsung akan kami lakukan tindakan tegas sesuai dengan aturan yang ada, kemudian kami sidang di situ.
Masyarakat tingkat kedisiplinannya harus segera meningkat begitu ya.
Sehingga aparat kepolisian juga nanti akan lebih mudah pekerjaannya dalam menegakkan aturan dari PPKM darurat ini.
Dan sekali lagi masyarakat diharapkan untuk stay at home atau tetap di rumah saja selama masa PPKM darurat.
Dan nanti kita akan lihat bagaimana evaluasinya selama beberapa hari ke depan.
Masih ada 13 hari lagi bagi aparat kepolisian untuk bisa menindak tegas masyarakat yang kemudian tidak mengikuti aturan dari PPKM darurat ini.
Terima kasih sekali.
Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Yusri Yunus atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Yusri.